Saya dilarang untuk mencari nafkah untuk hamil 4 Lebaran.
Anak saya sekarang lagi dirawat di rumah sakit.
Untuk membayar biaya rumah sakitnya.
Batas jam ada.
Mereka udah dikasih tahu.
Salah satu pedagang ini langsung meradang.
Saat petugas polisi Pamong Praja.
Hendak membongkar lapaknya di Jalan Sawojajar.
Pasar Anyar Bogor, Jawa Barat, Rabu siang.
PKL ini juga menantang petugas dan menolak ditertibkan.
Bahkan kericuhan meluas.
Setelah sebuah mobil pedagang berusaha menerobos kerumunan.
Hingga membuat petugas tersulut emosi.
Keributan dapat diredam setelah anggota polisi dan TNI.
Ikut menertibkan para pedagang yang membandel.
Para pedagang mengaku kesal.
Lantaran dilarang berjualan jelang Lebaran.
Mereka mengaku terhimpit kebutuhan ekonomi.
Sementara menurut petugas,
Penertiban dilakukan karena para pedagang.
Melanggar batas jam operasional PSBB.
Serta menempati bahu jalan.
Kita tidak melarang dagang, silakan.
Tapi ada batas dagang.
Ada batas jam, ada batas tempat.
Artinya dia melanggar, Bang, ya?
Orang nurut suruh mundur.
Diadari ya.
Lantaran kerap terkena razia.
Seorang pedagang di Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Meluapkan kekesalannya dengan membanting barang dagangannya.
Di hadapan petugas Satpol PP pada Rabu siang.
Sejumlah pedagang juga terlihat panik berlarian.
Untuk menyelamatkan barang dagangannya mereka.
Agar tidak diangkut petugas.
Salah seorang pedagang mengaku terpaksa.
Harus kembali berjualan lantaran sudah tidak memiliki uang.
Kalau seandainya saya ada duit, saya nggak buka.
Ini lantaran tidak punya, makanya saya buka.
Kebetulan sekarang ini mau membayar fitrah kan.
Orang mau dibayar fitrah, bagaimana?
Kalau seandainya ada yang ngasih, saya tutup langsung.
Sementara puluhan petugas gabungan disiagakan.
Untuk menjaga agar para pedagang tidak kembali berjualan.
Tim Liputan CNN Indonesia.